Masyarakat Jawa Bali kini tengah menjalani PPKM Jilid 2 hingga 8 Februari mendatang.
Namun sayangnya, hasil evaluasi PPKM Jilid 1 ternyata masih jauh dari yang diharapkan.
Data Satgas COVID-19 menunjukkan persentase kasus aktif meningkat pada 64 kabupaten kota di Jawa Bali.
Berdasarkan evaluasi PPKM Jilid 1, peningkatan kasus aktif tertinggi terjadi di DKI Jakarta.
Yang mencapai 3.700 kasus pada minggu pertama.
Kemudian Banten dengan penambahan mencapai lebih dari 1.400 kasus.
Jawa Barat dengan peningkatan 1.300 kasus.
Dan Yogyakarta yang mengalami penambahan 969 kasus.
Meski terjadi peningkatan kasus aktif, data Satgas COVID-19 menunjukkan
Data Dinkes Jakarta pun terus menunjukkan ketersediaan fasilitas.
Kamar di beberapa rumah sakit rujukan.
Namun sayangnya, hal ini berbanding terbalik dengan fakta di lapangan.
Laporan sulitnya mendapat perawatan akibat penuhnya fasilitas kesehatan terus terdengar.
Bahkan beberapa kota besar mulai ambil jalan pintas dengan merubah gedung di area mal.
Menjadi fasilitas kesehatan.
Dan angkat bendera putih meminta bantuan pusat mendongkrak kapasitas rumah sakit.
Alhasil, tenaga kesehatan harus bekerja ekstra keras di tengah
Makin tingginya kasus aktif COVID-19 di tengah pemberlakukan PPKM Jilid 2.
Data Ikatan Dokter Indonesia, 647 nakes wafat dan angka ini tertinggi di Asia.
Dan Indonesia masuk peringkat 3 besar kematian nakes terbanyak di dunia.
Dan tidak hanya itu, menurut data Kawal COVID-19,
Angka kematian akibat COVID-19 di Indonesia masuk peringkat 17 terbanyak di dunia.
Bahkan lembaga peneliti independen.
Lowly Institute memasukkan Indonesia menjadi negara dengan peringkat bawah.
Dalam penanganan pandemi COVID-19.
Indonesia berada pada urutan 85 dari 98 negara.
Jumlah kasus aktif yang semakin tinggi perlu diwaspadai.
Dan harus menjadi perhatian kita bersama.
Karena artinya jumlah kasus COVID-19 yang masih ada di tengah masyarakat.
Jumlahnya masih banyak.
Sedangkan zona risiko dapat dijadikan acuan dalam melihat tingkat risiko penularan dari masing-masing kabupaten kota.
Jika zona risiko didominasi oleh zona merah dan zona oranye,
Itu artinya risiko penularannya masih belum berhasil dikendalikan.
Dengan data-data ini, PPKM Jilid 2 Jawa Bali yang sudah dijalankan.
Diharapkan bisa lebih berhasil bila pemerintah mampu menekan pergerakan masyarakat.
Melakukan tracing yang ketat.
Serta aktif mengawasi kepatuhan penerapan protokol kesehatan.
Dan sanksi tegas dilakukan.
Dan yang terpenting masyarakat harus paham bahwa perang melawan pandemi.
Masih jauh dari kata menang.
Dan kita jangan hanya berpangku tangan kepada pemerintah dan juga tenaga kesehatan.
Ruli Kurniawan, Andra Anhar, Jakarta.